Polisi telah menetapkan 45 orang menjadi tersangka atas dugaan tindak penjarahan di Palu, Sulawesi Tengah.
Pasca gempa dan tsunami, sejumlah orang melakukan penjarahan disertai pengerusakan.
Bukan bahan pokok yang diambil, melainkan sejumlah perangkat elektronik, sepeda motor, hingga mesin ATM.
Menurut Kabiro Penmas Divisi Humas Polri Brigjen Dedi Prasetyo kepada cnnindonesia.com,
Aksi penjarahan itu tersebar di 5 lokasi, yakni Mall Tatura, ATM Center di Pebongo,
Gudang PT Adira Finance, Grand Mall, dan Butik Anjungan Nusantara.
Total tersangka pelaku penjarahan berjumlah 45 orang.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sejumlah barang bukti mulai dari monitor LCD, printer,
Mesin ATM Bank BNI, linggis, sepeda motor, hingga beberapa dus pakaian dan sepatu.
Para tersangka ini dijerat pasal 363 KUHP.
Tentang pencurian dengan pemberatan.
Dan sebelumnya beberapa minimarket dan toko telepon seluler di Palu juga menjadi sasaran aksi penjarahan.